Ngenes itu kalau mangkal udah lama tapi nggak ada yang beli.
masya allah mengerikan lagi
Cie, cie, yang udah dilamar. Susah sweet, susah sweet nih. Mau. Assalamualaikum. Kakak Tisna. Kakak Tisna.

Di kontrakan juga nggak ada.
Dari pagi Rika teleponin juga nggak diangkat.
Gak tahu, Kakak.
Tolong sekalian cariin ya, Kakak.
Kalau ketemu bilang kalau Rika nyariin Kakak Tisna.
Ini, Mpok, makasih ya, Mpok.
Kasih. Sama, Pok.
Paling ke kontrakannya.
Ntar aja lah gue bantuin nyarinya.
Kalau saya tahu Tisna di mana.
Berarti Tisna nggak hilang, Pok.
Lu tuh ya.
Kalau ditanya jawabnya yang bener dong.
Hah, bikin sewot aja.
Status. Ngenes itu.
Kalau mangkal udah lama tapi nggak ada yang beli.
Ojak.
Allah, Jang, Jang panas.
Ya Allah.
ya allah jak
Pada mau ke mana tuh?
Ojak.
Maaf, Pak, saya lagi numpang duduk.
Mana ya tuh anak?
Keliling-keliling kagak ketemu juga.
Udah lah, Jak, nggak usah dicari-cari lagi.
Gak boleh begitu, teman lagi susah mesti dibantuin.
Bukannya begitu, kalau begini gue nggak ngojek-ngojek.
Yaudah gini ngojek.
Ya udah, anterin dulu.
Motor gue kan di Pok Mumun.
Tisna laku, gue enggak.
Lu dari mana seharian dicariin?
Saya seharian ngumpet dari Neng Rika.
dia sudah milk tuh
jadi nggak tuh